Kita semua setuju di sini ya, mungkin kecuali Samara.
Apa pemberantasan korupsi masuk musim gugur di era pemerintahan Presiden Jokowi.
At least di tahun 2019 ini apakah antibiotiknya apa ya untuk bisa mengatasi penyakit ini?
Apakah hanya Perpu atau
Kembali ke jalur yang benar.
Atau presiden Saya mendengar hari ini headline koran Tempo. Sebelumnya ya.
Presiden sudah menandatangani perpres baru tentang KPK.
Apakah itu juga bagian dari penguatan KPK itu?
Tanpa harus ada Perpu, banyak hal-hal lain, Bang Ferry.
Yang bisa dilakukan presiden. Percaya dong kata Samara.
Alih-alih mengeluarkan perpu yang membenahi situasi.
Tiba-tiba presiden berencana mengeluarkan perpres.
Yang isinya itu dahsyat, Mas Budi.
Pasal 1 angka satunya di draft yang tersebar di publik itu adalah.
KPK adalah lembaga yang harus bertanggung jawab kepada presiden.
Dan apa pengaturan itu tentu akan.
Menghilangkan semangat membentuk lembaga pemberantasan korupsi yang independen.
Karena bertanggung jawab kepada presidennya itu artinya KPK adalah bawahan presiden.
Kalau presiden tidak setuju, dia harus bertanggung jawab kepada presiden.
Dan presiden bisa saja menolak itu kan.
Anda nggak percaya kepada presiden punya komitmen pemberantasan korupsi?
Dewan pengawas orang-orang hebat-hebat itu pilihan presiden loh.
Kan presidennya tidak hanya Pak Jokowi.
Ini Presiden Republik Indonesia ya.
Jadi kalau meletakkan itu suatu saat.
Bisa jadi sangat masalah ya.
Belum lagi di Perpres itu diatur bahwa
Bahwa deputi penindakan bertugas melakukan pencegahan.
Coba bayangkan penindakan melakukan pencegahan.
Itu kan tugas deputi pencegahan.
Artinya kalau memang seluruh aparat penegak hukum.
Diminta jadi pencegahan, tidak ada lagi orang.
Kemudian aparat penegak hukum yang akan menangkap maling ya.
Perpres ini adalah bagian dari kelanjutan satu demi satu tadi.
Semakin menyempurnakan pembantaian terhadap KPK.
Anda udah cerewetnya bukan main gitu kan.
kupus budi juga cerewet kan
Ya saya Sriwati Badani gitu ya. Apa?
Tapi fakta politiknya berkata yang lain.
Kayaknya Jaka Sembung bawa golok gitu kan.
Dan jangan dilanjutkan yang terakhir kan.
Maksudnya begini, dalam pandangan saya.
Problem hari ini kan ditimbulkan karena efek berkelanjutan dari revisi Undang-Undang KPK.
Yang dilakukan secara kilat.
Hari ini mau cuci piring dalam tanda petik.
Melalui pembentukan dewan pengawas.
Beberapa nama kalau kita lihat portofolio rekam jejaknya.
Orangnya bagus, baik.
Tapi bukan berarti orang baik tersebut akan mencuci kesalahan presiden.
Dari proses revisi Undang-Undang KPK yang sudah dilakukan.
Karena problemnya bukan problem siapa dewan pengawasnya.
Tapi problemnya adalah kenapa revisi undang undang KPK?
Itu dilakukan tanpa ada penjelasan yang benar.
Sesungguhnya motivasi revisi itu.
Karena kalau kita lihat justru asimetris kalau kita lihat pernyataan pernyataan presiden.
Hari ini Presiden berkeluh kesah bahwa anggaran negara susah-susah dikumpulkan oleh negara.
Tapi kemudian bocor karena korupsi.
Justru kenapa lembaga yang mengawal anggaran negara tersebut yang kemudian dikempeskan?
Ini kan pernyataan terbalik.
Melalui revisi Undang Undang KPK.
Ini kan pengempesan lembaga pemberantasan korupsi.
Atau beberapa waktu lalu Presiden berpidato di JCC di Sentul Bogor.
Beliau berkeluh kesah bahwa jangan sampai kepala-kepala daerah itu menjadi alat peras.
Korban pemerasan oleh lembaga penegak hukum, kepolisian dan kejaksaan.
Kalau problemnya ada di lembaga kepolisian kejaksaan.
Kok kemudian yang direvisi adalah undang-undang KPK?
Ini pernyataan-pernyataan yang kontraproduktif dengan aksi yang dilakukan oleh pemerintah.
Berbicara soal revisi terhadap undang undang KPK.
Dan paling saya lihat salah satu problem yang saya ingat adalah problem poin pertama Nawacita.
Itu adalah melakukan reformasi struktural kepada lembaga penegak hukum, kepolisian dan kejaksaan.
Dan hari ini memasuki tahun ke-6 Jokowi sebagai presiden dua periode.
Kita belum melihat apa saja milestone dan grand design presiden yang akan dilakukan.
Untuk memperbaiki institusi kepolisian dan kejaksaan.
Yang di bawahnya adalah di bawah komando presiden itu sendiri.
Tidak cukup hanya dengan membubarkan lembaga pengawas proyek.
Seperti di Kejaksaan, TP 4.
D. Nggak bisa dengan melakukan itu.
Tidak hanya bisa dengan mengganti Kapolri atau mengganti Kabareskrim yang adalah mantan ajudannya.
Nggak bisa hanya reformasi lembaga organisasi diletakkan hanya dengan menggeser individu individu.
Pada posisi posisi tertentu saja.
Karena problemnya kultural, karena problemnya organisasi.
Kalau itu nggak diperbaiki, menurut saya kemudian hanya kamuflase.
Bicara soal pemberantasan korupsi.
Mbak Dhani, kalau kita bicara tadi.
Anda ini kurang lebih menyalahkan ini adalah kolaborasi elit.
Baik di eksekutif ataupun legislatif sampai ujung ujungnya seperti ini.
Kalau memang sudah itu, harapan kita ada di mana?
Enggak, ini kan memang apa, entah persepsinya, persepsi publik dengan persepsi elit kan jadi kayaknya bertolak belakang ya.
Dalam kasus korupsi ini.
Gitu kan. Dan ini yang saya sangat sangat disayangkan ya ketika itu terjadi, kenapa.
Apa istilahnya dalam sistem presidensial kan sebetulnya presiden tuh punya kewenangan yang besar untuk itu gitu.
Nah, harapannya memang sebetulnya kan ya artinya kalau.
Gini loh, sekarang gini, kita menuju 2020 ya ke depan ya.
Banyak problem pemilu kita masih di depan mata ya.
Masalahnya adalah ruang oposisi di dalam parlemen itu sudah demikian sempit.
Ini catatan kita nanti.
untuk revisi undang undang kpk enggak ada oposisi posisi
Artinya bukan hanya undang KPK, undang-undang pemilu, undang-undang MD3 yang direvisi.
Yang secara tiba-tiba dari ditambah jumlahnya wakil ketua dan semuanya.
Itu kan demi apa? Akomodasi semua gitu.
Jadi yang harus diwaspadai adalah ruang oposisi di dalam parlemen akan semakin sempit.
Dan nanti mereka akan bertarung untuk bagaimana kepentingan-kepentingan mereka saja.
Oke, saya mau potong sedikit. Kalau Anda katakan ruang oposisi semakin sempit,
Berarti kan presiden punya power yang cukup besar. Kenapa power itu tidak dipakai untuk Harusnya digunakan,
Betul. Artinya sekarang kan sebetulnya gini.
Pertaruhan kita adalah ruang oposisi di luar parlemen itu bagaimana?
Teman-teman ini kan sebetulnya bergerak di situ kan.
Nah, seberapa ini bisa punya amunisi yang panjang?
Karena nanti dihadapkan tiba-tiba di tengah jalan tadi perpres.
Tiba-tiba muncul begitu saja tanpa ada dialog.
Nah, harusnya kita ya berhak ya harapan ya memang mau nggak mau akhirnya ke sana.
Samara terakhir, daripada kita mengutuk kegelapan, kita menyalakan sedikit lilin gitu loh ya.
Masih tetap bisa dinyalakan oleh pemerintahan kali ini supaya paling nggak Ferry dan Donald ini punya optimisme dalam menatap hari 2024.
Seperti tadi saya katakan, saya pikir memang aspek pencegahan ya.
Artinya aspek pencegahan ini juga sangat penting dan saya pikir perlu dipikirkan juga secara menyeluruh.
Yang memang sekarang sedang didorong dan kita harapkan memang betul-betul terrealisasi pada periode kedua ini adalah.
Misalnya himbauan atau bahkan instruksi, misalnya instruksi presiden terkait penggunaan e-budgeting soal transparansi penganggaran.
Karena bagaimana kita bicara soal tidak.
Tidak adanya kebocoran anggaran kalau misalnya transparansi penganggaran itu tidak ada gitu.
Planning anggaran yang transparan dan lain sebagainya.
Dan kita harapkan itu semua bisa terimplementasi sampai level daerah.
Jadi jangan terlalu fokus sama revisi undang-undang KPK dan hal-hal yang menyangkut KPK.
oh enggak saya kira
Ada faktor-faktor lain yang bisa menjadi semangat tadi itu ya.
Saya pikir bicara soal KPK dan lain-lain, tentu teman-teman aktivis punya ruang dan kebebasan untuk bicara, mengkritik itu dan bahkan mengawasi itu.
Tapi saya pikir juga ada aspek-aspek lain juga kita harus awasi dan fokus ke situ. Baik, kita.
Bagaimana tahun 2020 aspek demokrasi, pemberantasan korupsi, termasuk juga penegakan HAM dan perlindungan kebebasan.
Karena kebebasan juga menjadi salah satu faktor penting dari fundamental demokrasi kita.
Terima kasih Bang Ferry, terima kasih Samara, terima kasih Bang Donald, terima kasih Mbak Dhani atas pembicaraannya.
Mudah-mudahan 2020 akan jadi tahun yang lebih baik dan harapan dan kekecewaannya Donald mungkin bisa dibalas dengan hal yang lebih baik di tahun 2020.